Kau memiliki hubungan dengan maling itu.
Kepada Gusti Prabu Kertanegara.
Kepada Gusti Prabu Kertanegara. Ingat.
Kalau sampai kamu gunakan untuk kejahatan.
Bukan hanya kamu yang mendapatkan masalah.
Hidup.
Gusti Adipati Kurawan.
Mengapa buru-buru sekali?
Ada di kamarnya, Ndoro.
Dia baru pulang dini hari tadi.
Anak gak tahu diuntung.
Dasar anak kurang ajar.
Ada apa? Masih berani bertanya ada apa?
Anak tidak tahu diri.
Kerjamu cuma membuat malu.
Aku salah apa, Romo?
Kamu sudah mencuri di gudang kadipaten.
Dan meninggalkan keris ini di sana.
Kenapa Bibi menangis? Ger, tolong, tolong bujuk ayahmu.
Terlalu keras menghukum.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Bibi juga tidak tahu.
Bibi mencemaskan adikmu.
Romo, aku mencuri bukan untuk diriku sendiri.
Tapi aku berikan kepada penduduk yang kelaparan.
Tetap saja itu namanya maling.
Maling adalah mengambil hak orang lain.
Yang aku lakukan.
Hanya mengambil kembali apa yang sudah dirampas oleh prajurit, Romo.
Kepada yang jauh lebih berhak.
Sekarang apalagi pembelaanmu?
Atas perilaku para pejabat Singosari.
Mereka mengambil pajak.
Untuk diri mereka sendiri, Romo.
Hingga membuat rakyat menderita.
Berani kamu membicarakan pejabat kerajaan.
Lebih baik aku membunuhmu.
Kamu mempermalukan aku lagi.
Kenapa kamu menahanku?
Itu bukan hukuman yang mendidik.
Ia diberi hukuman.
Membuat keris misalnya.
Belajar kitab hukum dan sastra.
Usulmu bagus juga, Nger.
Menggantikan aku membuat keris.
Sebelum aku berubah pikiran.
Kerjakan tugasmu baik-baik. Jangan bermalas.
Malasan.
Itu waktunya ditempa.
Sebenarnya untuk apa kita membuat banyak senjata seperti ini?
Itulah kenapa kamu harus mencontoh kakakmu.
Agar kamu tahu banyak hal dan belajar.
Kamu tahu, saat ini Singosari sedang memperluas wilayah dan perdagangan.
Ada Pamalayu dan perluasan wilayah dari Tanjung.
Swarnadipa hingga Bakulapura.
Dan itulah kenapa Singosari membutuhkan banyak senjata.
Tugasmu hari ini membuat 10 pedang.
Banyak sekali, Romo.
Bisa-bisa tubuhku meleleh di sini, Romo.
Kamu itu banyak membantah, Kamandanu.
Ingat ya, hari ini pusaka-pusaka ini harus segera dikirim ke Singosari.
Untuk apa Romo membuat banyak senjata?
Kalau hanya untuk digunakan menjajah wilayah lain, Romo.
Ini perintah Gusti Prabu Kertanegara.
Kamu tidak boleh membantah.
Dan jangan banyak bicara.
Mendukung pemerintahan Singosari yang bobrok dan juga semena-mena, Romo.
Bagaimana aku bisa diam, Romo?
Aku melihat sendiri bagaimana penderitaan rakyat di bawah kekuasaan para pejabat Singosari yang kejam.
Benar-benar tidak sopan, Kamandanu.
Aku hanya mengatakan yang aku tahu, Romo.
Lihatlah kebobrokan para pejabat Singosari.
Kalau Romo banyak melihat ke bawah, Romo akan tahu bagaimana penderitaan rakyat, Romo.